Aku udah siapin dan aku juga punya kata-kata mutiara.
Yang udah aku siapin buat kamu.
Ya, dokter keren ya.
Tulisnya yang bagus.
Kamu bikin tulisan buat aku ya?
Kamu juga bikinnya romantis tapi ya.
Aku bikin yang biar kamu kangen terus.
Aku juga deh.
Ian yang hampir tidak lulus.
Kurang dari 0,1.
Satu aja, Ian tidak lulus.
Pak, ini maksudnya gimana ya, Pak?
Ian dinyatakan lulus.
Iya.
Ya udah.
ya enggak nih
Jangan.
Iya.
Tanda tangan, tanda tangan.
Silakan kalian merayakan kelulusan kalian.
Tapi ingat.
Jangan melakukan hal yang tidak-tidak.
Tunjukkan kalau sekolahan ini adalah siswa terpelajar semua.
Kalau gitu sekian dari saya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pak, makasih, Pak.
wah gila ini semuanya

wah gila ini semuanya

Apaan sih Yan?
Ini kan baju gak bakal kepake juga.
Kita kan udah lulus.
Baju itu masih bisa buat orang lain.
Mendingan lo sumbangin aja.
Tapi gak apa-apa juga lah.
Kan cuma buat kenang kenangan doang.
Seragam sih?
Deh.
Cuma sekedar masukan aja.
Daripada kita coret coretan di seragam.
Kita tanda tangan di note aja nih.
Gue udah siapin buat lo semua.
Buat lo juga, Yan.
Mendingan kita tulis.
Motivasi buat kita.
Kenang kenangan buat kita juga gitu loh.
Kan ini hari perpisahan kita.
Gue udah siapin buat kalian semua.
Kalau kalian setuju.
Gue setuju lah.
Daripada baju lo yang coret-coret.
Itu kan punya lu.
Ini gue yang tulis.
Punya gue tulis.
Nah, gantian gue. Iya.
Go. Kita lulus.
Kasih tulisan yang keren-keren gitu kan.
Biar jadi kenang-kenangan.
Mendingan kita coret-coret di sini aja nih.
Gue udah beli memo kecil.
Jadi kalian bisa tulis.
Gue punya kata-kata buat.
Pokoknya gue punya banyak kata-kata.
Tapi yang jelas pertama.
Jangan lupa ya.
Tulis pakai nama sama tanda tangannya.
Biar tahu dari siapa.
Jangan lupa ya.
Buat Meli yang cantik.
Buat Meli yang alay. Pulpen mana nih? Ya.
Stop jadi alay ya, Mel.
Dan jangan makan terus.
Kalau bisa dikacain.
kalo bisa dikacain
kamu ada not ya
aku mau dong
tulis not buat kamu
Punya kata-kata mutiara loh buat kamu.
Ada dong, Not.
Aku udah siapin.
Dan aku juga punya kata-kata mutiara kok yang udah aku siapin buat kamu.
Tulisnya yang bagus.
Kamu bikin tulisan buat aku ya.
Kamu juga bikinnya romantis tapi ya.
Aku bikin yang biar kamu kangen terus.
Aku juga deh.
Aku tanda tanganin ya.
Aku juga tanda tanganin deh.
Kenang-kenangan biar kamu kangen terus sama aku.
Ini mah bakal kangen terus nih.
Tulisnya jangan yang macem macem ya.
Atau cokot sileun. Ya udah.
Kalau enggak, punten-punten ini mah saya teh pengen minjem uang kalian, orang nganjuk dulu. Takut kurang buat beli.
Itu beli mas kawin. Ya sudah, Abah, demi kelancaran pernikahan Abah, boleh gaji kita dipakai dulu ya. Oh, benar pisan, Bah. Ya, benar, nggak Selain uang gaji ya, saya juga.

kamu yang bikin hati aku dan jiwa dan raga aku gak bisa jauh dari kamu